Kita beralih ke berita lain, pemakaman mendiang Albertus Slamet Sugiyardi yang sempat viral beberapa waktu yang lalu karena diminta untuk menghilangkan simbol agama pada nisannya mengundang simpati.
Sejumlah jemaat gereja mendatangi lokasi pemakaman umum Jambon untuk menggelar doa bersama.
Beginilah suasana Kampung Purbayan pasca peristiwa pemotongan kayu salib nisan di pemakaman umum Jambon.
Warga tampak melakukan aktivitas seperti biasa tanpa terpengaruh kasus tersebut karena dianggap sudah selesai.
Di sisi lain, sekelompok warga yang merupakan jemaat dari gereja Pringgolayan tampak melakukan doa bagi almarhum Albertus Slamet Sugiyardi.
Mereka tampak terpukul dengan peristiwa pemotongan kayu salib yang akan dijadikan nisan makam tersebut.
Bagi warga Purbayan sendiri, selama ini memang warga tak menghendaki jika ada simbol Kristen di komplek pemakaman karena sudah menjadi permintaan warga sejak lama.
Sehingga tanda salib di makam almarhum Slamet itu akhirnya dipotong.
Namun, pemotongan dilakukan setelah ada kesepakatan pihak keluarga dengan warga.
Dengan demikian, warga Purbayan tidak menolak jenazah almarhum dimakamkan di TPU Jambon.
Peristiwa seperti ini semestinya tidak perlu terjadi lagi.
Di mana pun itu berada. Jadi saya tidak mengatakan bahwa ini hanya kasus di sini, tapi di mana pun itu berada, peristiwa intoleransi itu tidak boleh terjadi.
Dan akan bisa dihentikan peristiwa-peristiwa intoleransi ini jika kemudian aparat punya ketegasan.
Kasus-kasus intoleransi yang beruntun semacam ini, baik itu yang berkaitan dengan kondisi sosial di Purbayan atau di situ atau di tempat-tempat lain.
Ini mestinya menjadi daya dorong bagi semua stakeholder.
Saat ini, pusara almarhum Albertus Slamet Sugiyardi banyak taburan bunga-bunga.
Hanya saja, kayu untuk nisan tersebut sudah tak tampak tanda salib karena sudah dipotong bagian atasnya. Gatot Tripin.